Kalau kakek cuma nyuapin kalian berdua.
Kakek kapan makannya dong?
Kan masih penuh.
Wah, ini maksudnya.
Thank you.
Saya lupa umur kamu berapa ya?
Lebih, Pak.
Jadi waktu kamu kerja di sini itu umur kamu 16?
Seharusnya kamu masih sekolah.
Kamu harusnya masih menikmati masa remaja kamu.
Tapi kamu sudah kerja.
Saya harus bantu keluarga saya, Pak.
Jangan pernah menyesal.
Jangan pernah sedih.
Apa yang kamu lakukan bukan hanya butuh keberanian.
Tapi keikhlasan juga.
Orang orang seumur kamu sementara ini masih tergantung sama keluarga.
Sudah membantu keluarga.

aku adalah platform di luar negeri tersebut
aku kena tanggal sekarang ke bukas
oleh sebab aku ke découv
Salam.
Neng berangkat dulu ya.
Pulangnya jangan terlalu sore.
Kita nikah hampir 20 tahun.
Hasilnya cuma anak satu.
Dikasihnya cuma satu.
Satu juga masih untung.
Kan ada juga yang nggak dikasih sama sekali.
Kurang lebih 10 tahun lagi.
Dibawa orang, suaminya.
Tinggal kita berdua.
Sama menantu, sama cucu.
Ah, mudah-mudahan lah si Neng dapat suami yang benar.
Jangan seperti bapaknya.
Yang gak pernah.
Berani terus terang.
Kalau ditanya kerjanya apa?
Takut anaknya malu.
Setiap anak berhak bangga.
Siapa yang lapar tunjuk tangan.
Kamu kok nggak lapar?
Kakek juga lapar.
Masak sekarang, siapin.
Aku lihat di Path.
Kamu lagi di Bandung?
Iya, aku baru sampai.
Kamu bisa jam berapa?
Nanti aku kabarin deh.
Oke, aku tunggu.
Padahal mah kalau cuma 15 ribu nggak usah pakai dompet ya.
Susul yang punya dompet.
Kamu kasih tahu dia.
Kalau dipakai buat beli es campur juga ini mah.
Cuma buat semangkok.
Cuma buat saya.
Kita operasi lagi.
Biar es campurnya jadi dua mangkok.
Sama batagornya dua piring.
Kalau kakek cuma.
Kakek kapan makannya dong?
Kan masih penuh.
Kok kamu gak dateng?
Hari ini aku nggak bisa.
Pergi sama Saeb ada keperluan.
Kalau sama Saeb.
Aku kan udah janji sama kamu gak bakal nyopet lagi.
Aku nggak percaya.
Saeb, kenapa turun?
Barusan saya belum selesai nyopet.
Baru aja tangan saya gini.
Kan tadi juga kamu tahu sendiri dari Dewi.
Yang jadi masalah bukan itu.
Waktu terima telepon.
Omongan kamu itu bikin orang lain tahu.
Kalau kamu itu copet.
Bukannya masa sih.
Sekarang gini aja.
Kalau mau operasi.
bagaimana kalau aku mau pegang nama